Informasi pertama CNN Indonesia Update datang dari Korea.
Sejumlah masyarakat Korea Selatan melakukan aksi menolak pertemuan tingkat tinggi antar Korea yang tengah berlangsung di Pyongyang, Korea Utara.
Puluhan pengunjuk rasa berkumpul dan meneriakan slogan penolakan terhadap Korea Utara.
Massa menilai seharusnya Presiden Korea Selatan Moon Jae-in tidak datang ke Pyongyang untuk bertemu pemimpin Korea Utara Kim Jong-un.
Meski demikian, mereka juga berharap agar suatu hari nanti kedua Korea dapat kembali bersatu.
Menurut laporan dari Reuters, masyarakat Korea Selatan menanggapi dingin pemberitaan mengenai pertemuan Presiden Moon dan Kim Jong-un di Pyongyang.
Jumlah orang yang menyaksikan tayangan siaran langsung pertemuan kedua pemimpin Korea di stasiun kereta Seoul dan juga alun-alun kota sangat rendah. Pemberitaan KTT hanya menduduki peringkat 12 di Trend Top.
Sebuah media online Korea Selatan. Hal ini sangat kontras bila dibandingkan dengan KTT Korea pertama pada April lalu. Kita ke Hong Kong. Pasca terjangan topan Mangkhut pada akhir pekan lalu, Hong Kong mulai berbenah dan juga membersihkan serta memperbaiki kerusakan akibat terjangan.
Mulai melakukan pembersihan dan memperbaiki bangunan yang rusak.
Beberapa bangunan rusak termasuk sebuah menara perkantoran yang memiliki banyak jendela pecah.
Akibat terjangan topat Mangkhut dengan angin berkecepatan lebih dari 200 km per jam.
Sejumlah transportasi umum juga sudah mulai beroperasi di Hong Kong.
Badan Meteorologi Tiongkok mengatakan topan Mangkhut merupakan salah satu dari 10 topan terbesar yang pernah melanda Tiongkok sejak 19.
Saat itu badai melanda wilayah tenggara.
Tiongkok dengan kecepatan angin sekitar 162 km per jam.
Informasi selanjutnya, pendiri sekaligus CEO SpaceX Elon Musk akhirnya mengungkap identitas manusia pertama yang akan menikmati wisata pertamanya ke bulan.
Musk memilih miliarder asal Jepang Yasuka Maezawa untuk terbang menggunakan Big Falcon Rocket.
Manusia pertama yang akan melakukan perjalanan ke bulan sejak misi Apollo Amerika Serikat berakhir pada 19.
Diumumkan langsung oleh Elon Musk di kantor pusat sekaligus pabrik roket SpaceX di Hawthorne, California, Senin waktu setempat.
Dikutip dari The Verge, Maezawa merupakan miliarder pendiri ZOZOTOWN, salah satu retailer pakaian online terbesar di Jepang.
Maezawa direncanakan terbang mengelilingi bulan paling lambat pada tahun 2025.
Ia juga akan membawa serta sejumlah seniman untuk mengubah seluruh perjalanannya menjadi proyek seni yang ia beri nama Dear Moon.
Musk tidak mengungkapkan biaya perjalanan ini, namun ia mengatakan bahwa Maezawa telah berkontribusi besar terhadap pengembangan Big Falcon Rocket.